Sementara itu, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengapresiasi tanggap bencana.
Yang dilakukan TNI, Polri, tenaga kesehatan, dan semua unsur.
Untuk membantu korban gempa Cianjur.
Ditemui usai menemani Presiden Jokowi meninjau korban gempa Cianjur di RSUD Sayang.
Prabowo mengapresiasi penanganan bencana.
Apresiasi ditujukan kepada TNI, Polri, dokter, perawat, dan semua instansi yang turut membantu.
Prabowo juga mengerahkan helikopter dari unsur TNI dan Polri.
Untuk alat transportasi logistik korban gempa.
Saya kira penanganan cukup bagus ya.
Jadi yang penting tadi Presiden mengatakan harus cepat penyelamatan.
Reaksi dari TNI juga luar biasa, reaksi dokter-dokter perawat juga ya.
Jadi kita sampaikan penghargaan setinggi-tingginya kepada mereka yang bereaksi cepat.
Sehingga penderitaan rakyat bisa segera dimitigasi.
Saya kira demikian ya. Terima kasih. Kita masih ngurus lagi yang lain-lain ya.
Terima kasih semuanya. Terima kasih.
Kita terima kasih sama TNI, sama Polri, sama semua dokter, sama semua perawat.
Sama semua unsur yang rela segera. Inilah gotong royong, inilah Indonesia ya.
Saudara kita ada yang musibah, kita semua ikut merasakan.